Kalau P3 ya, kalau P3 saya yakini 99%.
Yang 1% itu adalah takdir Allah.
Kenapa? Karena kan sekarang sudah mengkerucut.
Dari 10 itu sudah menjadi.
Nah, 5 itu yang lain kan sudah milik orang lain.
Jadi yang tersisa yang punya P3.
Tinggal satu. Gitu ya. Dan kemarin Sandiaga salah satu dari lima orang itu.
Oh baik, baik sekali.
Dan kemarin yang disebut oleh Bu Puan juga kan yang pertama kali ya.
Bu, dari lima itu siapa, Bu?
Pertama, Pak Sandiaga Salahuddin.
Gitu ya. Jadi insya Allah itu 30.
Dan komunikasi selama ini ya secara intel ya.
Baik, apakah itu langsung kepada Ibu Megawati Soekarno Putri.
Sebagai Ketua Umum Partai PDI Perjuangan ya.
Kami intens kepada Ibu Puan Maharani.
Juga kami intens kepada Sekretaris Jenderal Pak Hasto Kris.
Tiono juga kami intens untuk terus melakukan komunikasi politik.
Jadi saya yakin insya Allah apa yang kita canangkan oleh P3.
Apa yang kita sodorkan P3 kepada PDIP untuk mendampingi Pak Ganjar.
Insya Allah nanti akan bisa diterima.